Tim Raja Wali Polres Metro Jakarta Timur menangkap seorang pria berinisial IF.
Di kawasan Cipinang Besar Utara, Jatinegara, Jakarta Timur.
If ditangkap lantaran ingin membacok anaknya sendiri di sebuah warung nasi.
Menggunakan senjata tajam.
Pelaku tega melakukan aksinya hanya karena anaknya yang diminta.
Untuk membelikan makanan tidak kunjung pulang.
Pelaku yang kesal menunggu lama akhirnya menyusul ke warung nasi.
Pelaku juga sempat memukul sepeda motor anaknya menggunakan golok. Tadi ketika kami tim Rajawali melakukan patroli, kami mendapat informasi bahwa di Jalan Cipinang Jaya, Kelurahan Cipinang Besar Selatan, Jakarta Jatinegara, di situ terjadi adanya informasi warga ngamuk, seorang warga ngamuk.
Selain menangkap pelaku, tim Rajawali juga menyita barang bukti senjata tajam.
Berupa golok dan satu unit sepeda motor.
Guna pemeriksaan lebih lanjut, pelaku beserta barang bukti dibawa ke Mapolres Metro Jakarta Timur.
Ini kasusnya ditangani Satreskrim Polres Metro Jakarta Timur.
Ardiansyah Bernardi, Jakarta.